Aku harus mendapatkan jurus itu untuk menyelamatkan Syekh Guru.
Sebenarnya aku berada di jalan yang benar.
Tapi kuncung hitamlah.
Yang menahanku untuk kembali ke jalan yang benar.
Yang selama ini aku alami.
Setiap aku ingin kembali ke jalan yang benar.
Ada kekuatan gelap yang sangat luar biasa di dalam tubuh.
Kekuatan gelap yang bersumber dari kuncung hitam yang ada dalam dirimu memang harus.
Dihancurkan. Aku pernah mendengar satu-satunya cara untuk
Menghancurkan kuncung hitam itu adalah dengan.
Kujang Putih. Kujang Putih adalah senjata.
Pusaka pemberian.
Putih dan merupakan warisan darinya. Cukup beralasan.
Jika kau mengatakan.
Oleh Kujang Putih.
Untuk memenuhi amanat dari ibumu.
Dan aku harus.
Membawamu ke jalan yang benar.
Akan aku pinjamkan pusaka itu.
Aku akan menang.
orang yang terbaik
Dia adalah.
Yang telah membayar saksi palsu itu.
Dan ia ingin menghilangkan jejaknya.
Maka dari itu,
Ia membunuh para saksi itu.
Bukalah topeng ini.